Dugaan kasus penyalahgunaan narkotika yang dilakukan Kapolsek Astana Anyar.
Kompol Yuni Purwanti Kusumadewi bersama 11 anak buahnya berbuntut panjang.
Hal ini terjadi setelah Polda Jawa Barat secara resmi mencopot jabatan Kapolsek Astana Anyar.
Serta melakukan pemeriksaan kepada 11 anggota polisi lainnya.
Kapolda Jawa Barat Ahmad Dofiri Kamis siang menyatakan,
Saat ini jajarannya tengah melakukan pendalaman terkait kasus tersebut.
Bila dalam pemeriksaan diketahui yang bersangkutan terbukti melakukan penyalahgunaan narkotika,
Polda Jawa Barat tidak segan mengambil langkah tegas berupa pemecatan atau proses pidana.
Imbas kejadian ini, Polda Jawa Barat melakukan inspeksi mendadak dan tes urin.
Kepada 3 dari 27 satuan polsek di Kota Bandung.
Bagi anggota yang menyalahgunakan narkoba, kebijakan pimpinan jelas.
Pak Kapolri kemarin menyampaikan dalam commander nya.
Bahwa bagi anggota penyalahguna narkoba pilihannya hanya dua.
Dipecat atau dipidanakan.
Sebelumnya, sebanyak 12 anggota Polsek Astana Anyar diamankan tim gabungan Bidpropam Polda Jawa Barat.
Dan petugas Divisi Propam Mabes Polri Selasa siang.
Berawal dari adanya pengaduan masyarakat.
Petugas berhasil menangkap seorang anggota Polsek Astana Anyar.
Beserta barang bukti sabu-sabu sebanyak 7 gram.
Dan akhirnya menangkap belasan personel lainnya.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.